Dalam video resmi yang diterima redaksi Kamis siang,
Sekretaris Perum Bulog Awaludin Iqbal menjelaskan.
Semua penerima manfaat yang berada di wilayah Jabodetabek.
Periode Mei-Juni 2020 sudah menerima beras dalam kondisi baik.
Dan dalam jumlah yang telah ditentukan.
Sementara itu, Bulog bekerjasama dengan transporter yang ditunjuk.
Yaitu PT Storsend E-Logistik Indonesia.
Untuk mendistribusikan beras tersebut kepada semua penerima manfaat.
Awaludin menegaskan, setiap pengeluaran beras di gudang Bulog
Dilakukan dengan prosedur standar dan tercatat.
Untuk memastikan kualitas produk terjaga dengan baik.
Sebelumnya PT JNE mengaku
Bekerjasama dengan PT SSI untuk mendistribusikan beras bantuan Presiden kepada warga Depok.
Namun, 3,4 ton beras rusak saat proses pengiriman pada Mei hingga Juni 2020.
Dan dilakukan penggantian.
Beras rusak itu kemudian dikubur.
Agar tidak disalahgunakan oleh pihak tertentu.
Ketika dalam perjalanan.
Kemudian ada gangguan seperti cuaca.
Atau gangguan dalam perjalanan.
Yang menyebabkan beras terkena air.
Kemudian kemasan pecah dan sebagainya.
Itu seluruhnya menjadi tanggung jawab dari transporter.
Dalam proses kegiatan itu,
Kami juga mencatat.
Ada beberapa kali dari pihak transporter.
Melakukan pembelian kepada beras kita.
Atau menyampaikan bahwa.
Ada beras yang tidak bisa disampaikan.
Dan itu langsung diganti oleh transporter karena.
Kuasa hukum JNE Express Hotman Paris Hutapea menjelaskan.
Beras rusak yang dikubur di Depok adalah
Untuk menjaga sensitivitas akibat logo bantuan presiden.
Yang terdapat dalam kemasan.
Apabila tidak dikubur,
Beras tersebut dikhawatirkan dapat disalahgunakan orang tertentu.
Dan bocor ke pasar.
Kerusakan beras tersebut terjadi pada Mei 2020.
Dan telah disimpan di gudang selama 1,5 tahun.
Sebelum dikubur pada November 2020.
Beras rusak tersebut sebesar 3,4 ton.
dari 6.199 ton.
Beras rusak itu telah diganti dengan beras yang lain oleh JNE.
Sehingga tidak terjadi masalah dalam distribusi beras tersebut.
Ke masyarakat penerima.
Dikubur, salahnya di mana? Ini beras bukan lagi bantuan.
Ini sudah berubah menjadi
Milik JNE. Beras bantuan presiden sudah dikirimkan. Ini bukan lagi beras bantuan presiden, tapi ini sudah beras rusak milik JNE.
Persen rakyat penerima beras bantuan Presiden di Depok.
Telah menerima beras dan dibuktikan dengan tanda tangan basah penerima.